Dalam rekaman video yang diunggah oleh akun @in_formania pada Jumat 8 September lalu,
Tampak sebuah mobil tiba-tiba berhenti di dekat area putar balik yang sebenarnya sudah ditutup.
Menggunakan road barrier atau pembatas jalan. Selain itu, rambu-rambu larangan putar balik.
Juga sudah terpasang di tepian jalan, namun para ibu-ibu penumpang mobil tersebut tampak turun dan
Menyingkirkan pembatas jalan yang menutupi area putar balik. Terdengar sejumlah remaja laki-laki.
Yang menyaksikan peristiwa itu pun sempat memberikan peringatan pada segerombolan ibu-ibu tersebut.
Aksi memutar balik dalam jalan tol ini merupakan pelanggaran lalu lintas. Selain membahayakan pelaku,
Juga berbahaya bagi pengguna jalan lain. Setelah videonya viral, ketiga emak-emak ini minta maaf.
Pada Minggu sore dan mereka berjanji tidak akan
Mengulangi perbuatannya. Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.